Di mana pun saudara berada, saya mendapat kehormatan dikunjungi, didatangi oleh Ketua Umum Partai Nasdem.
Partai Nasional Demokrat, Saudara Surya Paloh, dan rombongan dengan unsur-unsur pimpinan dari Nasdem.
Kita sebenarnya sahabat lama, jadi pertemuan berjalan dengan sangat baik.
Mengucapkan selamat atas diterimanya mandat dari rakyat kepada pasangan calon 02.
Kemudian langkah-langkah selanjutnya, komunikasi telah berjalan terus-menerus secara intensif antara Pak Surya Paloh.
Rekan-rekan yang ditunjuk oleh beliau dan dari pihak kami, dari Partai Gerindra.
Pertemuan dan komunikasi yang intens dan yang.
Hingga hari ini tadi terjadi suatu.
Untuk sebesar-besarnya kepentingan rakyat Indonesia.
Pemerintahan yang kuat dan efektif.
Wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semuanya.
Tentu buah kehormatan bagi saya telah diterima demikian hangat dan baik dalam dua kapasitas.
Yang pertama adalah sebagai presiden terpilih, sekaligus ketua umum DPP Gerindra.
Kedua sebagai sahabat.
Dua hal inilah yang memungkinkan terjadinya pembicaraan yang begitu terbuka dalam suasana yang penuh hangat.
Hingga tidak ada batasan apa pun di antara pertemuan tadi itu, antara kami berdua dan didampingin oleh kawan-kawan semuanya, baik dari Gerindra maupun Nasdem.
Semuanya bermuara pada satu kesimpulan.
Indonesia sebagai negara besar.
Haruslah tetap mampu menjaga sebuah episode perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Seperti apa yang telah diamanahkan oleh para pendiri bangsa ini.
Agar pengisian kemerdekaan yang kita telah miliki ini tidak boleh berhenti di tempat, apalagi mundur ke belakang.
Sisi lain kita juga melihat.
Kita memiliki juga dimensi permasalahan yang begitu kompleks.
Satu sisi bersyukur ini negara besar.
Sumber daya kekayaan alam yang kita miliki.
Masyarakat dan penduduk yang kita miliki.
Bahwa saya dunia melihat Indonesia sebagai satu hal yang barangkali masih cukup menarik untuk bisa menjadi sesuatu.
Yang bersesuai dengan keinginan interest mereka.
Artinya kita tidak bisa tidak harus mengakui.
Kita hidup dalam globalisasi masyarakat dunia internasional.
Dengan kompleksitas yang kita hadapin dari berbagai permasalahan yang kita milikin.
Itu membutuhkan spirit perjuangan kita bersama untuk mempersatukan seluruh potensi dan kekuatan elemen yang kita miliki.
Saya berulang kali, barangkali saudara masih ingat.
Pemilu adalah merupakan suatu amanah konstitusi berdasarkan sistem demokrasi yang kita miliki.
Tapi tidak ada artinya pemilu, saya katakan.
Kalau itu hanya untuk kerusakan kehidupan kebangsaan kita.
Nah, kita bersyukur kali ini pemilu yang kita telah laluin bersama.
Yang telah kita lalui bersama seperti apa yang dikatakan berulang kali juga oleh Mas Prabowo.
Akhirnya mengantarkan kita bisa lebih tenang mensyukurin hasil pemilu.
Dengan seluruh dialektika romantika yang telah kita lalui bersama.
Ya, baru saja kita dengarkan pernyataan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dan juga Surya Paloh dari.
Ketua Umum Partai Nasdem yang mengunjungi Prabowo Subianto di kediamannya di Kertanegara.
Saudara, perbincangan kami terkait dengan sepak bola yang akan bertanding malam hari ini.
Antara Timnas U23 dan juga Korea Selatan masih akan berlanjut.